Hati kamu itu penipu.
Kamu udah tunangan kan?
Kamu sama Dewi tunangan?
Mungkin Nonila kayak salah denger nih.
Hah? Budek gitu?
Bukan gitu, Non, maksudnya, Non.
Dengar ya, Gustaf ya.
Dan lu tuh udah nipu gue ya.
Lu udah bohongin gue selama ini.
Kurang ajar banget sih lo jadi orang.
Sekarang aku tanya.
Jawab yang jujur.
Bener, kamu tunangan sama Gustaf?
Siapa yang jujur, Wi?
Dulu Dewi sama Kang Gustaf tunangan.
Tapi udah diputusin sama Ibu Dewi.
Soalnya Ibu Dewi tahu.
Kang Gustaf mau jual Dewi.
Kamu mau jual Dewi.
Mulai sekarang lu gue pecat ya.
Dan jangan pernah datang lagi ke rumah gue.
Gue paling gak suka sama orang yang gak jujur.
Non, jangan, Non.
Ya ampun, Non.
Masa Non tega sih?
Non, biar bejat-bejat gini saya setia sama Nonila.
Tolong, Non, jangan dipecat, Non.
Nanti kalau dipecat saya makan apa, Non?
Saya kerja gimana, Non?
Terus saya bayar kontrakan gimana, Non?
Emangnya gue peduli?
Lo mau makan di mana?
Mulai sekarang gue udah gak ada urusan lagi sama lo ya.
Lo mau makan di kolong kek.
Urusan lo sendiri.
Jadi mulai sekarang lu gue pecat ya.
Dan jangan pernah munculin muka lo depan muka gue lagi.
Jangan pecat saya, Non.
Non, kasih saya kesempatan sekali lagi, Non.
Bener, Non. Saya janji, Non.
Saya akan jadi pria yang jujur, Non.
Kalau perlu saya rajin sholat.
Tolong Non, jangan dipecat saya, Non.
Dewi tahu Kang Gustaf emang salah.
Tapi kayaknya dia benar-benar menyesal, Mbak.
Gimana kalau Mbak kasih kesempatan sekali lagi?
Saya tahu memang dia itu mantan tunangan kamu.
Tapi bukan berarti kamu belain dia, Wi.
Dia tuh udah berusaha jual kamu.
Udahlah, kamu nggak usah dengerin dia lagi deh.
udah wih kita masuk
Udah, Wi, kita masuk. Non. Lo
Nggak peduli.
Ternyata Dewi sang penipu dan pembohong.
Sudah kembali lagi.
Nggak usah tanya-tanya maksud tante, maksud tante.
Gak nyangka kamu itu betul-betul.
Boleh penampilan beradab.
Kakak beradik sama supirnya Lila.
Oh, biar kamu tetap laku ya?
Biar masalahnya nggak turun, iya?
Mungkin biar Andre tetap suka sama dia.
Makanya saya disuruh ngaku sebagai kakaknya.
Ini suruh dia semua, Tante.
Jelas-jelas Akang yang nyuruh Dewi bohong, tahu nggak?
Aku udah gak peduli lagi deh.
Mau siapa minta siapa, siapa minta siapa.
Gak mau tahu, sekali berbohong, tetap berbohong.
Waktu dulu aku menemukan cincin tunangan kamu.
Enggak juga kan? Banyak alasan-alasan.
Udah nggak perlu lagi ngomong apa-apa.
Udah gak ada lagi yang bisa dipercaya dari mulut seorang pembohong seperti kamu.
Main tongkat di pasar seni.
Silahkan angkat kaki dari sini.
Tapi Dewi mau nunggu Andre dulu, Tante.
Ini mapnya ketinggalan di kafe.
Biar nanti aku yang kasih sama Andre.
gak perlu tante
gak perlu tante
gak perlu tante
gak perlu tante
gak perlu tante
gak perlu tante
gak perlu tante
gak perlu tante
gak perlu tante
gak perlu tante
gak perlu tante
aku gak sudi
Dokumen ini dan rumah ini.
Kemarin niat mau ketemu sama Tante Tanti, Satria, Andre sama nenek jadi keputus.
Malah dimarah-marahin sama Tante Indi.
Tapi ya udahlah, Tante Indi kan emang.
Gitu, suka marah-marah.
Untung Andre tetap ngelanjutin meeting di tempat Bos Josh.
Jadi sekarang aku bisa ketemu sama dia.
Duh, rasanya aku benar-benar gak sabar pengen ngeliat dia.
Gimana? Udah siap meetingnya?
Aku udah batalin meeting aku di sini.
Apakah kebohongan itu merupakan kesalahan buat kamu?
Apakah kebohongan itu merupakan kesalahan buat kamu?
Baru aku percaya sama kamu.
Dan baru aku menyalahkan diri aku sendiri.
Karena
Aku udah menyalahkan kamu yang sudah mengaku-ngaku sebagai Sita.
Kebohongan itu udah mendarah daging di kamu kali ya.
Hati kamu itu penipu.
Kamu udah tunangan kan?
Bahkan tunangan kamu sendiri itu berada di sekeliling rumah aku.
Nah, sekarang kamu jawab aku.
Kamu jawab aku sekarang.
Kamu kasih penjelasan sama aku sejelas-jelasnya.
Tapi sama sekali gak ada niat untuk bohong sama kamu.
Gak ada niat untuk bohong sama aku.
Ya jelas-jelas kamu udah bohong sama aku.
Dan bukan cuma aku, keluarga aku juga kamu bohongin kok.
Alasan aja kamu nggak punya di aku.
Dari tadi aku udah males ngomong.
Sama kamu, tau gak?
Aku udah mau pulang.
Kenapa aku jadi terombang-ambing begini?
Kenapa setelah Andre menyakiti aku dengan kata-katanya,
Aku masih aja sayang sama dia.
Apa aku mati rasa hanya untuk Andre?
Apa kalau untuk Andre aku rela sakit kayak gini?
Kamu kok di sini?
Iya, tadi barusan aku mau nyamperin kamu.
Tapi kata teman kamu yang di kafe, kamu ada di sini.
Jadi aku samperin ke sini aja.
kamu kok disini
Kalau kamu mau cerita ke aku.
Kamu cerita aja lagi.
Aku selalu siap kok dengerinnya.
Sebenarnya aku udah dengar semuanya dari mama.
Dan aku yakin kamu pasti sedih dengarnya.
Tapi perlu kamu tahu, Wi.
Aku selalu ada buat kamu.
Karena kamu nggak sendirian.
Dan aku juga tahu kalau kamu itu nggak salah.
Kamu baik sekali sama aku.
Lihat nih, aku bawain bubur kesukaan kamu.
Bubur sumsum.
Andre, kamu kenapa?
Beneran aku gak apa-apa.
Lila ini enak banget.
Kamu gak apa-apa?
Lihat ya hasil perbuatan orang-orang suruhan.
Kalau bukan salah dia.
Kenapa orang-orang itu nyebut
Tapi dia nggak tahu apa-apa lah.
Nggak tahu apa-apa.
Nggak tahu apa-apa.
Mama jangan ikut campur ya.
Mama jangan nambah-nambahin masalah. Eh, Dewi.
Apa kurang kemarin aku sudah
Usir kamu. Lebih baik kamu cepat pergi.
Dari sini. Cukup, Ma. Mama nggak dengar.
Wi, Wi, nggak boleh kayak gini, bukan salah kamu.
Yang penting aku udah lega ngeliat.
Udahlah, nggak usah ribut kayak begini. Kenapa sih?
Dan kamu juga.
Gak usah sok sedih kayak gini.
Lebay tau gak?
Bye nih ya.
Udah, biarin dia pergi dulu ya.
Andre perlu ketenangan. Kamu udah.
Jangan kejar lagi.

Kamu gak apa-apa, Andre?
Aku lihat ada yang mau jatuh, jadi aku tolongin kamu.
Buat apa kamu itu nolongin aku?
Berkali-kali aku bilang sama kamu, gak usah muncul depan aku lagi.
Kenapa sih kamu bersikap seperti ini depan aku?
Kenapa aku bersikap ini sama kamu? Seharusnya aku nanya sama kamu kenapa?
Kamu yang udah nipu aku berkali-kali.
Kamu ngaku-ngaku sebagai Sita.
Emang itu bukan salah kamu karena permintaan keluarga aku sendiri. Tapi kamu udah nipu aku kan?
Yang kedua Gustaf.
Itu tunangan kamu kan?
Yang ketiga, orang mukulin aku dan aku nggak tahu itu siapa.
Tapi orang itu ternyata dekat sama kamu yang awalnya.
Dia itu pernah ngejar-ngejar kamu kan?
Jangan pernah mengganggu istri saya.
Kamu jangan pernah ngaku-ngaku dia sebagai istri kamu.
Sekarang aku tanya sama kamu, apa yang tawarin sama dia?
Andre, kamu boleh nggak suka sama aku, tapi jangan sekali-sekali ngejelek-jelekin aku seperti itu.
Aku bukan perempuan seperti itu.
Kok kamu gitu sih ngomongnya sama Dewi?
Keterlaluan tau gak?
Padahal kan dia nyelamatin kamu.
Bisa aja dia yang kena.

Apa yang sebenarnya kamu pikirin saat ini, Ndre?
Kamu sebetulnya udah nyesel nyakitin perasaan Dewi?
Apa kamu sendiri masih belum sadar kalau kamu gak bisa berhenti mikirin Dewi?
Tapi itu Dewi bukan Sita, Andre.
Mereka adalah orang yang berbeda.
Dan aku udah cukup lama nungguin kamu.
Kapan kamu mulai bisa ngeliat aku?
Kapan kamu baru bisa sadar kalau aku yang selalu ngarepin kamu?
Apa kesempatan itu udah benar-benar tertutup buat
kapan kamu mulai bisa ngeliat aku
kapan kamu mulai bisa ngeliat aku
kapan kamu mulai bisa ngeliat aku